Oke, Lebaran sebentar lagi, 10 hari lagi ya, dan uang THR juga udah turun.
Berbagai pos-pos pengeluaran ini biasanya pada saat THR masuk ke rekening kita di antaranya.
Gimana bagi-bagi angpau untuk ponakan-ponakan, terus beli baju lebaran. Ponakan-ponakan,
Kue-kue. Kue-kue lebaran, oh itu banyak sekali ya Sarah.
Nah, gimana nih kita bisa mengatur keuangan kita di masa ekonomi yang sebenarnya juga masih belum terlalu pulih ya di Indonesia.
Karena kita kemarin sempat mengalami resesi.
Kita akan bahas nih bagaimana kita bisa mengatur keuangan.
Atau mungkin menggunakan uang THR kita untuk berinvestasi di Ramadan menuju Lebaran kali ini.
Kita bahas dengan financial planner.
Ada Bang Safir Senduk yang sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Langsung saja kita sapa.
Selamat pagi Bang Safir.
Selamat pagi, Bang Safir. Selamat pagi, Sarah Aldi, selamat pagi.
Oke, terima kasih loh nih pagi-pagi sudah mau bergabung bersama Connected Ramadan.
Nah, ini langsung aja ya kita tanya ke Mas Safir, ini kan THR sudah mulai cair, sudah turun gitu.
Biasanya kan pasti orang-orang pada mau belanja-belanja.
Sebenarnya komposisi yang baik untuk membagi uang THR yang masuk ke kantung kita atau ke rekening kita tuh seperti apa sih, Pak Safir?
Paling tidak kalau kita bicara THR itu ada beberapa hal yang harus kita bayarkan gitu ya.
Tapi saya mesti kasih tahu dulu bahwa biasanya kalau lagi nggak pandemi ya, seperti 2 tahun lalu, 3 tahun lalu.
Saya biasanya kasih tahu bahwa ada 5 hal yang harus digunakan, 5 hal yang harus dibayarkan ketika kita dapat THR.
Karena saat ini pandemi, jadi saya diskon satu, jadi dari 5 jadi 4, enak banget ya.
Ada empat, jadi paling nggak ada empat hal yang harus kita bayarkan.
Jadi yang pertama adalah pastikan kita menyiapkan THR untuk pegawai yang bekerja sama kita ya.
THR yang bekerja sama kita, mungkin asisten rumah tangga misalnya.
Itu THR minimal satu bulan gaji itu pastikan itu ada, pastikan itu siap.
Kalau Anda bisa kasih lebih dari satu bulan gaji, it's okay, lebih bagus.
Tapi minimal tuh satu bulan gaji itu yang pertama.
Nah, kemudian yang kedua.
Nah, ini dia.
Kedua itu adalah kalau biasanya ada tahun-tahun lalu ada yang namanya mudik lebaran.
Nah, hari ini saya tiadakan dulu tipsnya.
Jadi kita langsung masuk ke yang berikutnya.
Tetap jadi dari setelah menyiapkan THR untuk pegawai atau asisten rumah tangga.
Berikutnya adalah menyediakan dana untuk makan dan minum selama acara Lebaran.
Jangan lupa Sarah, Aldi, adalah kalau kita biasanya paling tua, kita tuh dikunjungi.
Misalnya kita paling tua dan kita nggak punya orang tua lagi.
Kita biasanya dikunjungi.
Sebaliknya kalau kita masih punya kakak, masih punya orang tua, kita yang datang berkunjung.
Dan kalau kita yang datang berkunjung, biasanya mereka lah yang menyiapkan dana buat makanan hari raya.
Itu kedua, makanan hari raya.
Dan biasanya makanan ini nggak kecil.
Karena biasanya pada saat Ramadan, pada saat halal bihalal,
Selalu ada budaya, eh jangan pulang dulu dong.
Makan dulu, minimal makan dulu kue.
Itu kedua ini mesti disiapkan juga.
Kemudian yang ketiga ini adalah.
Angpau Lebaran ini biasanya diberikan oleh om atau tante ke keponakan-keponakan.
Saya jarang banget melihat sepupu kasih uang ke sepupunya.
Kecuali biasanya mereka beda usianya sampai 20 tahun.
Karena itu ada.
Tapi sering kali paman atau tante ke keponakannya.
Ya, ini yang ketiga, angpau Lebaran.
Dan yang keempat adalah rekreasi selama libur Lebaran.
Jangan lupa biasanya bahwa habis Lebaran selalu ada libur Lebaran yang sekitar 5 hari, 6 hari.
Nah, itu gede juga loh.
Karena biasanya kita selalu ngajak orang tua.
Kita jalan-jalan entah ke mall, entah ke theme park, apa pun itu.
Dan biasa libur Lebaran ini cukup besar.
Jadi sekali lagi gunakan empat pengeluaran ini untuk THR.
Jadi yang pertama adalah THR pegawai yang bekerja di tempat kita itu pertama.
Kemudian kedua ini adalah makan dan minum selama Lebaran dan selama acara Lebaran.
Kemudian ketiga adalah angpau Lebaran.
Dan yang keempat itu adalah jalan-jalan untuk rekreasi selama libur Lebaran.
Nah, empat hal ini artinya kita bagi 25, 25, 25 sampai 100.
Atau sebetulnya kita harus ada yang sisihkan untuk menabung atau berinvestasi misalnya?
Atau dihabisin aja gitu, nggak apa-apa.
Karena ini memang peruntukannya THR.
Mungkin ya bagi sebagian orang untuk dihabiskan pada saat Lebaran.
Enggak, enggak.
Jadi sebetulnya tiap-tiap keluarga itu beda-beda.
Ada keluarga-keluarga yang.
Kalau bisa nih kita gede di makan dan minum deh.
Tapi kalau bisa ada keluarga lain yang makan dan minum biasa.
Yang penting angpau lebarannya seperti itu.
Ada juga keluarga lain yang juga kalau bisa rekreasinya yang banyak.
Jadi tidak ada persen-persen yang pas.
Tapi paling tidak itu hitung menurut prioritasnya.
Jadi ambil kertas, ambil pulpen, hitung dulu.
Jadi pertama untuk THR, asisten yang bekerja sama kita.
Kemudian yang kedua makan dan minum.
Prioritaskan itu dulu.
Dari situ biasanya prioritasnya bisa dapat empat angkanya. Tingkatan itu ya.
Sisa lagi angpau buat Lebaran.
Kalau masih ada sisa lagi rekreasi libur Lebaran.
Dan kalau misalnya rekreasi buat libur Lebaran nggak cukup,
Mungkin karena memang sudah lebih banyak di nomor 2 dan nomor 3.
Ya udah, fokus nomor 2 dan nomor 3.
Rekreasinya mungkin agak berkurang sedikit.
Dan ini kalau dugaan saya nih ya.
Selama pandemi ini.
Yang nomor dua, ada keluarga-keluarga yang oke.
Di Lebaran ini kita kurangin terima tamu dulu deh.
Ada juga keluarga-keluarga yang oke di masa pandemi ini.
Kita kurangin deh rekreasi keluar.
Jadi nomor 2 dan nomor 4 ini.
Bagi sebagian keluarga yang mungkin saat pandemi ini.
Kayaknya angkanya mereka ada berkurangnya lah.
Oke, dan mungkin dengan berkurangnya angka dari nomor 2 dan nomor 4.
Dari rekreasi dan juga makanan.
Ke investasi gitu ya.
Mas Bang.
Nah, ini dia kalau masih ada.
Nama juga tunjangan hari raya.
Jadi sebaiknya dihabisin untuk hari raya.
Tapi.
Kalau masih ada sisa.
Ya jangan dipaksa juga biar.
Habis. Nah, kalau masih ada sisa.
Dan pastikan kalau memang betul-betul masih ada sisa.
Silakan ditabung atau diinvest.
Atau ini juga bisa juga.
Buat bayar utang kalau masih ada utang.
Kalau masih ada cicilan.
Bang Safir, ini.
Tadi saya tertarik juga ya.
Begitu biasanya kan dikasih ke orang tua.
Juga ke keponakan-ponakan.
Atau adik-adik lah.
Kira-kira bagaimana sih?
Cara membagi uang THR itu.
Berapa komposisi atau porsinya?
Dari satu bulan gaji pokok.
Yang kita terima tambahan.
Pada saat menerima THR itu.
Berapa yang harus kita alokasikan?
Untuk pemberian angpao.
Kepada orang tua.
Ataupun adik-adik keponakan.
Gitu. Ya, sekali lagi.
Sekali lagi tergantung dari empat itu.
Kita beratnya ke yang mana?
Kita lebih mementingkan aspek yang mana.
Kalau kita lebih mementingkan aspek makanan.
Berarti mungkin angpaunya dikurangi.
Atau buat kita yang merasa.
Makanya keponakan saya nggak banyak-banyak.
Amat deh gitu ya.
Kalau misalnya keponakan banyak.
Ada keluarga yang oke.
Makan dan minumnya nggak usah banyak-banyak.
Sehingga apa yang terjadi?
Yang terjadi adalah angpaunya dibanyakin.
Memang sekali lagi.
Salah satunya adalah lihat dari kedekatan ya.
Jadi mungkin kita bisa memberikan fokus.
Angka yang lebih besar pada keponakan yang langsung.
Misalnya seperti itu.
Dan kalau keponakan yang tidak langsung.
Mungkin angkanya sedikit lebih sedikit.
Misalnya seperti itu.
Atau yang kedua adalah.
Saya mah nggak masalah.
Tapi sekali lagi.
Kalau memang dana untuk angpaonya lebih terbatas.
Ya mungkin fokusnya lebih kepada keponakan yang lebih dekat ya.
Dan jangan tanya saya lagi.
Angkanya beda-beda ya. Ada.
Ada keluarga yang angpaonya mungkin 100 ribu.
Ada keluarga angpaunya 50.
Ada juga keluarga yang angpaunya 200 atau 300.
Tergantung berapa THR yang mereka terima di awalnya.
Jadi ternyata memang.
Ya, masing-masing lah ya.
Tergantung keluarga masing-masing.
tapi saya pengen banget
Saya pengen banget sih.
Ada di keluarga yang THR-nya itu.
Sampai 300 ribu pas kecil-kecil gitu ya.
Bang Safir ya.
Kan kalau misalnya THR ini turun.
Pastikan nih sebagai kaum hawa ya.
Inginnya itu belanja gitu kan.
Nah, ini ada nggak tips dari Bang Safir sendiri?
Gimana sih biar kita nggak tergiur?
Apalagi di mana-mana diskon gitu.
Kalau Anda perhatikan.
Biasanya di bulan Ramadan.
Di bulan Ramadan.
Ini ada kecenderungan.
Segala macam barang.
Di luar makanan.
Itu biasanya harganya lagi di diskon.
Perhatikan baik-baik ya.
Kalau dia nggak didiskon.
Dia lebih banyak ngasih.
Ngasih banyak fasilitas.
Jadi kalau nggak dia diskon.
Dia banyak ngasih fasilitas.
Dan dia menamakan dirinya.
Itu kena inflasi.
Yang lebih tinggi.
Segala macam di luar makanan.
Dan bahan makanan.
Lagi naik pelan-pelan.
Yang menarik adalah.
Pada saat Ramadan.
Lebih banyak ke hal-hal.
Yang lagi di diskon.
Dan lain sebagainya.
Kalau mau jujur.
Apa yang penting?
Tahu nggak apa yang penting saat Ramadan?
Yang paling penting saat Ramadan.
Dan bahan makanan.
Dan ketahuilah.
Makanan dan bahan makanan.
Harganya naik.
Tapi kok dilalah.
Kita malah fokus.
Ke baju dan elektronik.
Yang tidak berhubungan langsung dengan.
Jadi saran saya adalah.
Pada saat bulan Ramadan.
Pastikan diri kita.
Bahan makanan itu.
Jadi puasa kita lancar ya.
Nanti kalau masih ada sisa,
Mau beli baju atau elektronik.
Pastikan fokusnya adalah.
Pastikan bahan makanan di rumah kita.
Karena setiap Ramadan.
Padahal itulah yang penting saat Ramadan.
Yaitu bahan makanan.
Tadi kalau bicara soal konsumsi yang naik.
Secara makro lagi kan.
Pastinya inflasi akan juga.
Kalau kita melihat.
Misalnya pasar keuangan ya.
Bagaimana kita bisa memanfaatkan
Momentum naiknya konsumsi ini.
Untuk kemudian kita memaksimalkan.
Cuan yang mungkin kita bisa dapat.
Dari berbagai instrumen investasi.
Saat kita ingin mengalokasikan.
Ini pertanyaan asik banget ya.
Saat-saat Ramadan seperti ini.
Tidak ada satupun.
Yang bisa memperkirakan.
Siapa yang turun ya.
Kalau dia punya emas.
Harganya agak turun sedikit.
Karena banyak orang.
Butuh uang tunai.
Emas itu banyak dilepas ya.
Tapi pertanyaannya selalu menarik.
Kalau kita masih ada sisa uang THR.
Nomor satu adalah.
Pada saat menjelang Lebaran.
Sehingga emas agak-agak turun.
Itu alternatif pertama.
Itu tadi harganya lagi turun.
Dan kedua adalah.
Ke para umat Islam.
Terutama yang tradisional.
Mereka tuh senang banget.
Karena dulu zamannya Nabi.
Belum ada uang misalnya.
Orang-orang pada pakainya emas.
Itu yang pertama.
Kemudian kedua adalah.
Dalam jangka panjang.
Saham itu nggak pernah salah.
Saham itu tetap oke.
Dalam jangka panjang.
Kalau kita beli saham.
Sama seperti kita memiliki sebuah bisnis.
Dan yang ketiga.
Ini juga lagi populer.
Di kalangan anak muda zaman sekarang.
Terutama seperti Bitcoin misalnya.
Jangan lupa bahwa.
Anak muda zaman sekarang.
Mereka kalau diajak ngobrol.
GDP lah segala macam.
Mereka nggak tertarik.
Tapi kalau diajak ngomong.
Senangnya bukan main.
Mereka yang senang.
Dengan produk-produk crypto asset.
Itu adalah umur-umur kepala dua.
Jadi kalau tadi.
Produk apa yang bisa dipertimbangkan.
Nomor satu bisa emas.
Nomor dua bisa saham.
Untuk jangka panjang.
Tapi buat anak-anak muda.
Mungkin bisa ke crypto asset.
Jadi emas ini.
Lagi turun gitu ya.
Jadi saat yang baik.
Untuk beli emas.
Apalagi kalau misalnya.
Aldi mau ngelamar saya.
Ini bicara soal Ramadan.
Ke pasar keuangan.
Oh, pengaruh ke pasar keuangan ya.
Pengaruh ke pasar keuangan.
Kalau orang masuk ke pasar keuangan.
Itu kan biasanya.
Fokusnya untuk jangka panjang.
Orang beli obligasi.
Fokusnya untuk jangka panjang.
Tidak terlalu pengaruh amat.
Ketika orang dapat THR.
Fokus orang adalah.
Tidak dia belikan saham dulu sih.
Tapi uangnya digunakan.
Untuk membayar THR.
Pegawai yang bekerja sama mereka.
Uang dana yang masuk.
Ke pasar saham.
Agak sedikit menurun.
Karena para pengusaha.
Atau orang yang punya uang.
Yang memfokuskan uang.
Untuk bayar THR.
Tapi jangan lupa.
Ini kan untuk jangka pendek.
Tapi yang jelas tadi.
Empat tingkatan tadi.
Empat perkara tadi ya.
Jangan sampai dilupakan ya.
Dari bayar pesangon.
Itu yang paling harus diperhatikan.
Alokasi dana THR kita di.
Menuju Lebaran ini.
sudah bergabung bersama
Pada pagi hari ini.
Semoga puasanya lancar.
Dan sehat selalu.